Ratusan buruh menggelar aksi unjuk rasa di depan Gedung Balai Kota DKI Jakarta, Gambir, Jakarta Pusat, Kamis siang.
Mereka menuntut Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dapat menaikkan upah minimum provinsi 2022 sebesar 3,57%.
Aksi unjuk rasa ini sempat melumpuhkan akses jalan di depan gedung Balai Kota.
Karena para buruh sempat menutup akses jalan di kawasan Gambir, Jakarta Pusat tersebut.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menemui massa buruh.
Menurut Anies, kenaikan upah minimum provinsi di DKI Jakarta harus sesuai dengan ketentuan yang berlaku.
Namun ia berjanji akan mengurangi biaya hidup di DKI Jakarta.
Jadi DKI dengan kartu buruh, kartu pekerja Jakarta.
Kemudian memberikan fasilitas untuk pangan murah.
Kemudian memberikan biaya transportasi yang ditanggung.
Lalu kartu Jakarta Pintar untuk anak-anaknya diharapkan bisa mengurangi biaya.
Di Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur, ribuan buruh menggelar aksi demo menolak kenaikan upah minimum provinsi 2022 sebesar 1,09%.
Kenaikan yang telah diputuskan Kementerian Ketenagakerjaan ini dianggap terlalu kecil.
Sayangnya, aksi kali ini diwarnai dengan memblokir ruas jalan menuju kota Sidoarjo.
Hingga menyebabkan kemacetan lebih dari 5 km.
Tak sedikit para warga pengguna kendaraan roda 2 nekat menerobos pembatas jalan dan melawan arah untuk menghindari kemacetan.
Sebelumnya pada rapat virtual Selasa lalu seperti dikutip cnnindonesia.com.
Menaker Ida Fauziah menyebut upah minimum di Indonesia terlalu tinggi dan sulit dijangkau sebagian besar pengusaha.
Kondisi UM yang terlalu tinggi, saya kira teman-teman tahu.
Ini menyebabkan sebagian besar pengusaha kita tidak mampu menjangkaunya.
Dan akan berdampak negatif terhadap implementasi di lapangan.
Menurut Menaker, indeks median upah yang ideal berada di kisaran 0,4 sampai 0,6%.
Tapi Indonesia sudah lebih dari 1% sehingga perlu ada penyesuaian formula perhitungan upah minimum.
Tim Liputan, CNN Indonesia.